Kementerian Keuangan menyelenggarakan lelang sukarela berisi barang-barang pejabat negara yang digelar di Galeri Nasional Indonesia.
Tak kurang dari 55 barang akan dilelang untuk umum dalam acara yang digelar selama 2 hari ini.
Beragam jenis barang diikutsertakan dalam lelang, mulai dari batik kesayangan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Sepatu kulit hingga kain-kain etnik koleksi Wakil Presiden Yusuf Kala dan istri.
Dan kini kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Femi Afriyadi.
Yang akan melaporkan jalannya proses lelang barang pribadi pejabat.
Selamat siang, Femi. Bagaimana dengan proses lelang berlangsung? Apa saja agenda hari ini?
Selamat siang Anissa, kalau kita berbicara mengenai bagaimana proses lelang yang saat ini berlangsung di Galeri Nasional.
Ini baru saja dimulai karena tadi baru dibuka oleh Menteri Keuangan dan juga didampingi oleh Menteri Perhubungan Budi Karya.
Selaku peserta lelang hari ini. Dan yang pasti hari ini ada puluhan, bahkan dalam katalog yang saya pegang ini, Anissa.
Ada tercatat 55 barang yang akan dilelang dan semua barang ini merupakan barang-barang pribadi.
Yang memiliki unsur kenangan atau memorabilia dari pejabat-pejabat negara tersebut.
Termasuk juga Wakil Presiden Yusuf Kalla dan juga Mufidah Yusuf Kalla, sejumlah menteri Kabinet Kerja.
Paling tidak ada 7 menteri yang juga ikut berpartisipasi menyumbangkan barang barang pribadi mereka untuk dilelang di tempat ini.
Tapi yang menarik adalah kemarin sore seperti yang tadi disampaikan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Bahwa Ibu Negara Iriana Joko Widodo juga ikut berpartisipasi di lelang kali ini.
Anda mungkin bisa lihat Anissa di samping kiri saya ini ada dua kain, ada selendang.
Dan di sebelah kiri ini juga ada satu buah selendang yang disumbangkan oleh Ibu Iriana Joko Widodo.
Dan ini baru terkonfirmasi kemarin sore dan baru disampaikan bahwa Ibu Negara Iriana Joko Widodo juga ikut berpartisipasi dalam lelang kali ini.
Tapi cukup berbeda dengan proses lelang.
Yang dilakukan terhadap barang barang yang tercatat dalam katalog yang saya pegang ini.
Untuk barang lelang milik ibu negara ini dilelang dengan konsep charity begitu.
Jadi tidak ada limit harga yang ditetapkan kepada dua barang milik ibu negara ini.
Sementara untuk barang-barang lain yang ada dalam katalog ini memiliki harga limit.
Dan tentunya melalui prosedur lelang yang saat ini tengah berlangsung di luar ruangan ini.
Mungkin saya bisa gambarkan ada setidaknya dua ruangan yang digunakan untuk.
Memamerkan barang-barang ini, ada kain-kain etnik, ada sepatu, ada lukisan, ada perlengkapan golf.
Dan juga ada alat musik berupa gitar, ini milik Menteri Perhubungan Budi Karya.
Yang tadi juga sudah kita konfirmasi bahwa ini merupakan salah satu gitar kesayangannya yang dibeli 2 tahun yang lalu.
Dan kemudian ditandatangani dan ikut dalam proses lelang hari ini.
Saat ini proses lelang masih terus berlangsung di luar gedung ini.
Kita akan memantau.
Seperti apa, tapi yang pasti ada dua mekanisme cara untuk bisa mendapatkan barang-barang lelang di tempat ini.
Yang pertama dengan cara konvensional, artinya ada proses bidding.
Di mana ada penawaran dari harga limit yang ditawarkan hingga harga paling tinggi.
Ini sudah diikuti dan sedang berlangsung saat ini.
Dan tentunya dengan prosedur yang sudah dilewati atau syarat-syarat tertentu yang tadi sudah disampaikan oleh panitia.
Begitu juga dengan proses lelang yang kedua, yaitu dengan cara melalui.
Internet begitu dengan proses lelang online.
Yang ini bisa diakses melalui akses situs dari Kementerian atau Dirjen Kekayaan Negara ini.
Dan nanti di situ juga ikut mengupload nomor NPWP, nomor rekening, dan juga nomor KTP.
Serta ada uang jaminan yang harus ditransfer terlebih dahulu di sana.
Dengan ketentuan-ketentuan tertentu begitu.
Jadi kita bisa mengklasifikasikan ada dua cara untuk pelelangan hari ini.
Hari ini, di hari Rabu ini, dan kita lihat dan kita akan pantau nanti apa saja kemudian barang-barang yang menjadi buruan paling favorit bagi peserta lelang yang saat ini sedang berlangsung di luar gedung pameran ini.
Ya, Femi, tadi Anda sempat menyebutkan kira-kira apa ya barang yang kemudian paling diincar oleh peserta lelang.
Karena dari informasi yang saya dapatkan cukup banyak juga ragam dari barang yang dilelang.
Mulai dari gitar hingga kain dan juga kalau saya lihat di belakang Anda tadi ada sepeda begitu.
Apakah Anda mendapatkan informasi apa saja yang barang paling favorit untuk diincar oleh peserta lelang?
Ya, tentu akan sulit untuk menentukan apa saja barang yang kemudian menjadi incaran paling banyak oleh peserta lelang hari ini.
Karena kalau kita lihat ini memang barang-barang yang cukup melekat statusnya terhadap pejabat-pejabat negara yang tadi saya sebutkan.
Paling tidak ini merupakan barang-barang koleksi pribadi mereka sendiri.
Yang bisa dikatakan menjadi barang-barang kesayangan.
Tentu ini tergantung daripada minat dari para peserta lelang ini.
Kita contohkan saja ini Anissa, ini adalah batik milik Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Kalau kita lihat di beberapa acara kenegaraan, acara-acara penting di Istana Negara atau di luar Istana Negara.
Batik ini cukup sering dipakai oleh Ibu Sri Mulyani.
Yang kemudian ini bisa diasumsikan menjadi salah satu barang yang sangat di.
Begitu juga dengan barang milik dari Menteri BUMN Rini Sumarno.
Di mana di gedung sebelah ini juga terdapat salah satu pakaian berupa batik.
Yang memang dipakai saat pelantikan Rini Sumarno sebagai Menteri BUMN di Kabinet Kerja Joko Widodo.
Ada juga barang-barang koleksi pribadi lain seperti sepatu milik Menteri Perindustrian Erlangga Hartarto.
Dan juga ada barang barang lain seperti gitar tadi.
Yang saya sebutkan lukisan, ada juga jam tangan.
Ini tentu memiliki keterkaitan dengan ke mana atau apa yang akan diincar oleh para peserta lelang.
Karena memang jumlahnya juga cukup terbatas.
Dan kita perlu mengetahui dan mencari tahu apa kemudian yang menjadi barang-barang yang diperebutkan.
Tapi satu hal yang pasti bahwa proses lelang seperti ini tentu harus dicatat.
Ini merupakan proses secara terbuka.
Transparan, jadi kita berharap tidak ada unsur-unsur atau yang mengarah kepada tindakan-tindakan korup.
Atau proses gratifikasi ini perlu digarisbawahi bahwa semuanya sudah melalui mekanisme mekanisme yang jelas.
Walaupun kemudian ini nanti datang atau berujung kepada pendapatan negara bukan pajak.
Tapi tentu ini butuh pengawasan dari lembaga terkait.
Agar tidak ada unsur-unsur yang menyalahi aturan atau maladministrasi.
Baik, terima kasih Femi Afriyadi atas laporan langsung Anda. Selamat kembali bertugas.